Siswa sekolah dasar di Jember Senin pagi mendadak mual dan pusing usai memakan permen yang dibeli di sekitar sekolah.
Diduga para siswa ini keracunan dan segera dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan.
Siswa Sekolah Dasar Al-Ikhlas di Jember, Jawa Timur tiba-tiba mual dan pusing usai mengkonsumsi permen saat di sekolah.
Permen yang dimakan mereka adalah permen pemberian salah satu temannya yang sengaja dibawa dari rumah.
Rasa jeruk tapi manis.
Setelah dimakan, apa yang dirasakan?
Diduga keracunan, ke-10 siswa kelas 6 tersebut sempat diberikan air kelapa sebagai pertolongan pertama.
Selanjutnya mereka langsung dilarikan ke puskesmas terdekat oleh guru kelas.
Kita pusing semua, loh kenapa makan permen, dari mana? Dari Dava.
Anak-anak mana? Di UKS sudah.
Akhirnya alternatif pertama, beli degan hijau.
Setelah itu di.
Minum kan kok panas, pusing, wajahnya merah, muntah.
Meski kesehatan 10 siswa tersebut terus membaik.
Untuk memastikan penyebab mual dan pusing yang diderita ke-10 siswa.
Pihak puskesmas masih akan melakukan uji laboratorium sisa permen yang mereka konsumsi.